Mending lo urusin anak lo aja deh, Mbak.
Ada Abi juga yang mungkin akan.
Kontrol mama terus kondisi kayak gimana.
Ya udah kalau gitu ma.
Kamu istirahat yang banyak ya. Aku pulang dulu. Makasih ya, Andi.
aku pulang dulu ya mba
Gak bisa bersatu dong.
Betul kan, Mbak?
Sekarang aku lebih kayak let it flow aja sih, Tante.
Aku juga gak mau maksain keadaan.
Karena kan segala sesuatu yang dipaksain.
Apalagi masalah perasaan itu nggak baik, Tante.
Dan ya mungkin kalau dulu aku melihat.
Oh, mungkin ada kesempatan lagi untuk kita bersama seperti dulu.
Makanya mungkin aku.
Ya mencoba mengutarakan perasaan aku.
Dalam waktu aku menunggu ini gak ada ujungnya.
Dan Adi pun juga.
Belum ada jawabannya, kalau kita nggak sama-sama ya nggak apa-apa, Tante.
Aku kan juga gak mungkin terus-terusan menunggu.
Mungkin emang udah jalannya Allah aja kali.
Kita dipertemukan dulu hanya untuk pada masa itu.
Yang terbaiknya kita nggak bersama.
Duh, tante minta maaf ya, Mbak.
Tante kenapa harus minta maaf? Tante nggak perlu minta maaf, Tante.
Karena tante gak salah ya.
Cobalah kamu mantapkan hati kamu.
Jangan sampai kamu menggantungkan.
Perasaan seorang wanita seperti ini, Ren.
Mama khawatir nanti kamu akan menyesal.
Kalian itu bersama.
Mama pengen sekali kalian itu bersama selamanya.
Tapi mama juga gak memaksa kok.
Kalau memang kamu itu masih memikirkan Mbak Catherine.
Masih mengingat Mbak Catherine.
Mama bangga loh punya anak seperti kamu.
Tapi mama yakin juga Mbak Catherine di alam sana juga pengen kamu itu bahagia, Ren.
Semuanya akan baik-baik aja.
Sampai saat ini.
Aku masih belum bisa memutuskan, Ma.
Aku tahu banget.
Adalah orang baik.
Bahkan mungkin yang terbaik kali, Ma.
Aku juga udah kenal lama sama dia.
Mau sampai kapan?
Mau sampai kapan?
Dia harus menunggu perasaan kamu untuk dia.
Apa dia melepaskan harapannya?
Terus nanti dia menerima orang lain begitu aja.
Jangan sampai kamu menyesal dengan momen itu, Ren.
Pokoknya coba kamu berdoa.
Kamu sholat istihara.
Apa yang terbaik buat kamu.
Mama ingin sekali kamu berjodoh dengan Mbak Bella.
Karena Mama yakin Mbak Bella itu yang terbaik buat kamu.
Udah, pokoknya kamu harus istirahat ya.
Makasih, Ma.
Kamu juga yang istirahat.
Udah mah duluan ya.
Kok bisa jadi kayak gini sih, Ma?
Apa sih yang mama pikirin?
Biarin mama istirahat aja dulu ya.
Lo mending pulang aja deh.
Mama baik-baik aja.
Udah, mama tenang aja, mama.
Jangan terlalu banyak pikiran dulu ya.
Besok aku nanti ke sini lagi.
Gak usah, Din.
Mama sebentar lagi juga sembuh.
Mama sehat kok.
Cuma mungkin mama butuh istirahat.
Ya udah kalau gitu.
Pokoknya besok aku ke sini.
Aku mau cek kondisi mama.
Tapi pokoknya besok aku juga harus anterin.
Aku sekolah soalnya.
Aku mau ketemu sama guru-gurunya.
Jadi Rena pas pulang sekolah.
Pulang ke rumah ketemu sama aku.
Pas aku tanya kenapa.
Makanya aku mau tanya sama gurunya.
Kenapa Rena kayak gitu.
Papa sebetulnya pengen nemenin kamu.
Tapi papa harus.
Temenin mama dulu.
Semoga mama cepat sembuh ya.
Mending lo urusin anak lo aja deh, Mbak.
Mama udah ada yang handle.
Kalau ada gue.
Ada Abi juga yang mungkin akan.
Kontrol mama terus kondisi kayak gimana.
Ya udah kalau gitu mah.
Kamu istirahat yang banyak ya.
Aku pulang dulu ya, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Belum?
Udah enak.
Bener kata dia.
Kok papa sengaja gak ingat sama aku?

Mama sebentar.
Lagi pulang. Kamu sebentar lagi pulang. Kamu sebentar lagi pulang ya. Oh iya sayang.
Papa kayak kesakitan. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Papa nggak kenapa-napa kan? Enggak.
Ini cuman tadi papa mau ngejar Rena.
Cuma ternyata perut papa masih sakit.
Soalnya sambil gendong adik.
Sebenarnya aku mau tidur sini, Pa.
Yaudah ayo sini tidur sama papa.
Sini sama adik.
Tapi kayaknya aku ke kamar aku aja deh.
Gak mau tidur.

Lebih baik Papa jagain Ade aja.
Aku ke kamar sendiri.
Aku anterin aja ya.
Nggak usah, Pa.
Ya Allah, saya berharap Engkau cepat membalikan ingatan saya.
Anak perempuan saya itu menunggu saya, ya Allah.
Berharap papanya ingat semua kenangan yang mereka ciptakan bersama.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Berikanlah petunjuk untuk saya, ya Allah.
Berikanlah kemantapan hati untuk saya.
Jika Bella adalah jodoh yang terbaik yang Kau berikan untuk saya.
Maka lancarkan segalanya ya Allah.
Saya memohon kepadamu.
Berikanlah petunjuk untuk saya.
Untuk bisa memutuskan.
Melanjutkan atau melepaskannya ya Allah.